Satu lagi kawasan Hari Bebas Kendaraan Bermotor atau Car Free Day dibuka di Jakarta.
Car Free Day Antasari atau yang dijuluki Antasari Sky Sports di Jalan Layang Nontol Antasari, Jakarta Selatan.
Kini bisa dijadikan lintasan berolahraga saat akhir pekan.
Minggu pagi, Jalan Layang Nontol Antasari TB Simatupang dan Antasari Blok M, Jakarta Selatan.
Untuk pertama kalinya dijadikan lintasan Car Free Day.
Jalan sepanjang 4,6 km ini ditutup untuk kendaraan bermotor sejak pukul 6 hingga 10 pagi.
Dan rencana awal CFD akan dilakukan sebulan sekali, namun jika animo warga tinggi,
Pemprov DKI Jakarta akan merutinkan kegiatan hingga 1 atau 2 minggu sekali.
Mengikuti evaluasi CFD Mampang Prapatan 2017 lalu yang terlampau padat oleh pedagang yang berjualan di pinggir jalan.
Pemprov DKI kemudian menempatkan pedagang binaan di halaman kantor wali kota Jakarta Selatan.
Di Mampang sudah terlalu penuh dan di sini berbedanya, mohon maaf.
Pedagang kecilnya dipusatkan di wali kota, di kantor wali kota, sehingga kita di sini murni untuk olahraga.
Jadi kalau mau kuliner, mau beli peralatan olahraga, pedagang kecilnya kita pusatkan di teras atau di tempat parkir dari kantor Wali Kota Jakarta Selatan.
Jadi ini murni kita gunakan untuk jalan kaki, berolahraga, sepeda, dan juga beraktivitas yang mudah-mudahan bisa dinikmati seluruh warga, khususnya warga Jakarta Selatan.
Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di kantor Wali Kota Jakarta Selatan.
Halo, selamat siang Mutia. Mutia,
Anda tadi saya yakin sejak pagi sudah berada di sana. Bagaimana Anda melihat keseruannya?
Dan kenapa ini alasannya cuma sampai jam 10 pagi, padahal untuk di Tamrin sendiri atau di Jakarta Pusat itu hingga sampai jam 11 siang?
Baik, betul Iqbal. Tadi pagi saya melaporkan di tempat yang sama di sini, walaupun
Memang kawasannya sudah sepi begitu karena memang hanya dibuka dari pukul 6 sampai pukul 10 pagi saja.
Betul, hari ini dengan tajuk Antasari Sky Sports telah dibuka pertama kali rilis dari pemerintah Kota Administrasi Jakarta Selatan.
Membuka CFD Antasari Blok M sampai TB Simatupang.
Sampai saat ini pun juga dapat saya kabarkan memang tadi jam 10 juga tadi sudah selesai.
Begitu kalau Iqbal bertanya mengapa sampai jam 10 saja, karena salah satu alasannya adalah karena memang untuk biasanya.
Kalau kita di Car Free Day yang tadi Iqbal sebutkan.
Seperti di Tamrin ataupun di Rawamangun dan sebagainya. Biasanya para pedagang kaki lima.
Para pedagang kaki lima binaan yang biasanya menjajakan jualannya di sekitaran kanan kiri ketika kita berolahraga.
Sekarang semuanya telah ditempatkan di halaman kantor Wali Kota Jakarta Selatan.
Sehingga kalau yang biasa kita alami begitu sampai pukul 11 biasanya dari jam 6 sampai jam 11.
Itu dikarenakan 1 jam terakhir dari jam 10 sampai jam 11 dialokasikan untuk para pedagang itu bersiap-siap.
Untuk berberes-beres sehingga nanti ketika jam 11 dibuka sudah tidak ada lagi pedagang yang tentunya memadati jalanan.
Yang tadinya digunakan untuk hari bebas kendaraan bermotor.
Sehingga sekarang karena semuanya ditempatkan, dialokasikan di kantor Wali Kota Jakarta Selatan.
Sehingga mobilisasi begitu mudah hanya dengan mengangkat semua kon dan juga pembatas jalan.
Marka jalan yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Betul, dari awal sampai tadi pukul 10 saya juga telah memantau.
Dan menanyakan kepada warga, tadi pun juga sempat pembukaan dibuka oleh Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga Salahuddin Uno yang mengatakan memang untuk Car Free Day di Antasari ini juga merupakan perwujudan.
Dari aspirasi warga yang menginginkan adanya lokasi atau tempat olahraga yang tidak hanya di pusat kota Jakarta saja.
Biasanya di CFD Tamrin, sekarang dimulai diasosiasikan juga untuk di kota-kota administrasi Jakarta Selatan.
Di Mampang Prapatan dan juga di Antasari.
Berjalan juga mulus dan tidak ada hambatan.
Apa pun begitu, walaupun Iqbal tadi ketika saya bertanya kepada warga pun juga masih banyak yang belum merasa tersosialisasikan dengan baik.
Dengan adanya Car Free Day yang memang sudah dinanti oleh warga.
Ketika Anda melakukan atau melintasi kawasan, itu kan bisa kita katakan di atas begitu.
Apakah Anda merasakan angin yang cukup kencang di kawasan itu?
Karena kita tahu sendiri bahwa biasanya untuk jalan layang nontol yang berada di atas, kita tidak boleh menggunakan kendaraan roda dua, apalagi.
Di sini biasanya banyak yang menggunakan sepeda juga.
Apakah cukup aman begitu untuk dilewati?
Baik Iqbal, ini juga menjadi sorotan dan konsentrasi ketika tadi Wakil Gubernur bersama dengan Wali Kota Jakarta Selatan Tri Kusniadi.
Menjajaki begitu atau menjajal tempat-tempat atau lintasan tadi sepanjang 4,6 km yang mengeluar dari Kecamatan Kebayoran Baru sampai Kecamatan Cilandak.
Seperti apa treknya, apakah aman?
Dan juga apakah tidak mengganggu sirkulasi atau jalannya jalan yang ada di bawahnya yang digunakan untuk kendaraan bermotor, untuk alternatif kendaraan bermotor.
Dan tadi telah disampaikan pula bahwa memang evaluasi-evaluasi tersebut akan masuk ke dalam diskusi nantinya setelah CFD kali ini berakhir begitu.
Sehingga nanti jika ada rute yang lebih baik yang bisa ditempuh oleh warga menggunakan roda dua, sepeda roda dua begitu ataupun berjalan kaki ataupun berlari.
Nanti akan masuk ke dalam diskusi pemerintah kota.
Dan Iqbal, ini juga menarik kenapa Antasari, Jakarta Selatan dipilih untuk menjadi salah satu lokasi CFD.
Ada Mampang Perapatan 2017 dan ada Antasari ini di Kota Administrasi Jakarta Selatan begitu.
Karena memang sesuai Pergub DKI nomor 12 tahun 2016 di pasal 4 nya menyebutkan memang kalau lokasinya Iqbal untuk JFT harus di tempat-tempat atau lokasi-lokasi yang memang padat oleh kendaraan biasanya.
Sehingga untuk lokasi-lokasi tersebut artinya nanti jika ada CFD akan menambah nanti untuk memulihkan kualitas udara yang ada di sekitaran lokasi tersebut.
Maka dari itu Antasari adalah salah satu yang dipilih oleh Pemkot Administrasi Jakarta Selatan.
Saya juga ingin bercerita tentang animo masyarakat tadi ketika melihat dan juga menyaksikan dan juga merasakan sendiri tadi CFD, bukan cuma itu saja, tentunya bukan cuma CFD tapi juga wisata kuliner yang biasa.
Kita temukan di Hari Bebas Kendaraan Bermotor begitu di Jakarta Selatan ini, di kantor Wali Kota Jakarta Selatan, mereka sedikit mengeluhkan, warga sedikit mengeluhkan akan sistem pembayarannya begitu, karena memang untuk CFD kali ini sendiri.
Karena juga dihadiri oleh Bank DKI sebagai salah satu sponsor begitu untuk mereka atau untuk Anda warga yang ingin mencoba wisata kuliner atau mencoba tenan-tenan tenda yang merupakan adalah warga atau pedagang UKM dari program kewirausahaan OKOC.
anda harus menggunakan kartu
Kartu atau e-cash, kartu uang elektronik begitu, sehingga Anda harus membayar atau merogoh kocek sebesar 50.000 sampai 100.000 dulu ibarat kata untuk top up-nya.
Ini yang kemudian tidak konvensional yang biasanya kita hanya membeli makanan hanya dengan uang tunai saja, ini harus membeli seperti itu.
Dan salah satu keluhan warga tadinya memang menyambut baik atas usulan ini, atas adanya CFD ini adalah sosialisasi yang kurang baik begitu, karena memang dari pemerintah kota sendiri tidak gencar untuk memberikan sosialisasi.
Media sosial hanya berupa di kelurahan-kelurahan saja, berupa media konvensional, di billboard dan sebagainya. Ini yang dirasa warga kurang karena mereka saja baru mengetahui ada CFD baru pagi tadi begitu, Iqbal.
Dan SKPD atau Satuan Kerja Perangkat Daerah yang berpartisipasi dalam acara ini ada Dinas Lingkungan Hidup yang menyediakan toilet portable begitu, lalu juga ada Dinas Kesehatan yang menyediakan ambulans dan mobil, dan juga ini juga tenaga medis yang disediakan oleh Dinas Kesehatan.
Dan juga Dinas Pariwisata dan Kebudayaan yang juga tadi memberikan hiburan-hiburan saat pembukaan tadi.
Rencananya Iqbal, nanti untuk pelaksanaannya sendiri untuk sampai saat ini sebelum ada diskusi lebih lanjut akan hanya ada rentang sebulan sekali dalam pelaksanaan CFD Antasari ini bergantian antara Antasari dan juga Mampang Prapatan.
Namun jika dirasa animo masyarakat begitu tinggi dan demand atau permintaan begitu tinggi, nantinya juga akan dilaksanakan sekitar 1 atau 2 minggu sekali. Sehingga warga pun juga memiliki pilihan bukan cuma terkonsentrasi di CFD Thamrin.
Yang kita bisa tahu setiap minggunya begitu padat, bahkan sehingga makin sulit begitu untuk berolahraga atau untuk lari karena begitu padat dengan warga.
Baik Mutia, lengkap sekali informasinya. Terima kasih atas informasinya sekali lagi dan selamat bertugas kembali.
Mutia Wiro Sastro melaporkan langsung dari kantor Wali Kota Jakarta Selatan.